Jangan sampai kita kehilangan jejak nih si Haikal.
Oh, bukan aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini yang akan melatih kalian bermain sepak bola adalah.
Coach Musa yang mulia dan santun.
Hah? Coach Musa?
Sebab Coach Sergei sedang ada keperluan.
Keperluan apa tuh, Ustadz?
Dia lagi suntik imunisasi.
Emangnya aku Sergei anak kecil?
Ya mana usah tahu.
Emang Ustadz ibunya?
Kalian jangan meragukan kemampuan Ustadz Musa yang mulia dasantun ya.
Banyak sekali anak-anak yang berlatih sepak bola.
Kepada Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Dan alhamdulillah dia sekarang menjadi.
Ya nggak tahu juga itu kan.
Masing-masing orang beda-beda ya.
Oke, sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Akan menunjukkan beberapa trik dalam sepak bola.
Caranya yang baik dan benar itu seperti apa?
Coba Haikal lempar bolanya.
Ustadz, itu udah pelan banget, Ustadz.
Ini putih kena jidat, kena jidat, kena jidat.
Ini Ustadz akan mengajarkan teknik yang disebut dengan.
Berasal dari kata bahasa Inggris artinya?
Ball artinya bola.
Berarti head and ball artinya adalah.
Menyundul bola menggunakan gigi.
Ustadz salah, Ustadz.
Kalau pakai gigi nanti bolanya meledak.
Salah ya?
Maksud Ustadz menyundul bola menggunakan kepala.
Caranya seperti ini.
Pertama-tama bola kita lempar-lempar sedikit.
Sampai bola ini membesar.
Itu bola apaan tuh?
Itu mah gulali ya.
Kita putar putar, kemudian kita lempar ke atas.
Tunggu sebentar di sini ya.
Ustadz mau ambil bolanya dulu, jangan ke mana-mana.
yah halo pak ustadz
Eh, pada mau ikut gak?
Lihat Mister Sergi.
Aku mau lihat nih.
Kita ikutin Haikal sama Sun.
Ya ampun, Lukman.
Ya karena cuma si Haikal doang yang tahu pencopetnya di mana.
Teman-teman, sungguh Lukman lupa.
Sun, kamu ikut gak?
Oh, mau ke toilet dulu, kebelet nih.
Yaudah kita duluan. Yuk.
Aduh, Ustazah Nurul.
Gimana sih? Dari tadi belum datang juga.
Eh, itu Ustazah Nurul.
Nah, anak-anak, ini ibu dokter sudah datang.
Dan sekarang saatnya kita mendengar penjelasan dari Bu Dokter tentang penanggulangan P3K.
Silakan Bu Dokter.
Iya, terima kasih Bu Ustazah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Sekarang Bu Dokter mau mengajarkan bagaimana cara membalut luka yang di kepala.
Mimi boleh bantu Bu Dokter?

Haikal, Haikal, mau ke mana lagi? Ini jamnya olahraga. Mau ke mana? Mau kabur lagi? Katanya disuruh.
Pak De sama Positi suruh bawa barang belanjaannya. Tapi mana ya? Oh gitu. Oh iya, tadi belanjaannya pakai.
Mobil. Mobilnya di mana ya? Mending Pasrikiti buka di gerbangnya sekarang. Jadi langsung masuk.
Mobilnya nggak pakai ribet-ribet lagi, Mas Srikiti. Oh iya. Oh yaudah dah kalau gitu ya. Iya.
Kayaknya mobilnya berhenti di tikungan deh, Pasur Giti. Coba.
Haikal ke sana deh. Oh, ya udah kalau gitu, tapi hati-hati ya. Assalamualaikum. Kalau kagak anu aja dia kagak bantuin. Mana lama banget lagi. Mana juga.
Jadi gini Pak Srikiti, kita mau samperin Haikal. Iya Pak Srikiti, kita mau ikutan sama.
Haikal buat cari Mr. Sergi.
Aja, bangetan banget sih ya. Enggak lagi-lagi dah bocah mah. Eh, Trio Bemo. Ya, Sergei. Pade, saya lagi bingung. Harus cari si copetnya ke mana lagi?
Pasar lagi mencari mereka. Ya udah, tungguin di situ ya.

Bebnya mana-mana bulbul, ya Allah. Halo, halo. Kok gak ada suaranya ini ya? Kagak ada.
Suaranya? Dari tadi udah mati dari tadi.
Ibu, tadi ada copet kan? Nggak ada, ini tas saya masih ada di sini. Aduh, udah.
Jangan sampai kita kehilangan jejak nih si Haikal. Iya, oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, anak-anakku sudah siap semua? Oke, sekarang kita.
Akan mulai melakukan.
Kita lakukan adalah menyalakan kompor, menuangkan air ke dalam panci, kemudian kita.
Maklum, Ustadz belum sarapan.
Jadi yang di pikiran itu ngerebus mie.
Yaudah kalau gitu sekarang pemanasan dipimpin sama Haikal.
Haikal nggak ada, Pak Ustadz.
Yaudah kalau gitu Asun.
Asun juga nggak ada Pak Ustadz.
Udah kalau gitu kalau nggak Indra, Sobri, Lukman.
Nggak ada juga, Pak Ustadz.
Kok mereka pada nggak ada ya?
Kirain mereka itu ngilang dari tadi.
Sekarang udah balik lagi ternyata belum ada.
Ini lagi cuma 1, 2, 3, 4.
Ini kita mau main bola apa mau main dampu?
Aduh, gimana ya?
Mungkin main ke mall kali, Pak Ustadz.
Taman, Pak Ustadz.
Alah, ngomong aneh-aneh aja.
Kuburan ngapain mau nyekar?
Yaudah, sekarang kita bagi tugas aja.
Kalian berempat cari Haikal, Asun.
Dan juga Trio Bemo.
Ke seluruh pojok pesantren Kunanta.
Ya, Ustadz juga sekarang mau cari.
Makanya Ustadz pamit dulu ya.
Kan tadi udah dibilang mau nyari mereka juga.
Kalian tahu nggak Ustadz mau pergi ke mana?
Mau tahu nggak?
Mau tahu aja apa mau tahu bingit?
Mau tahu bingit.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Mau ketemu Ustazah Nuyuy juga mau tanya.
Ke mana itu Haikal, Asun, sama Trio Bemo.
Sekarang kita sama sama cari ya.